Saksi ahli dari pihak termohon.
Yakni Komisi Pemilihan Umum.
Memberikan kesaksiannya dalam
Sidang lanjutan sengketa hasil Pilpres.
Kamis siang. Marsudi menegaskan bahwa
Tidak ada pengurangan suara paslon.
Pada tampilan sistem informasi penghitungan.
Suara atau situng KPU pada.
Dalam keterangannya, pakar IT.
Mengatakan, Situng hanyalah salah satu.
Dari 19 aplikasi sistem.
Pemilu yang dirancang arsitekturnya.
Sejak tahun 2003 lalu. Pada kesempatan ini saya menyampaikan sesuai dengan
Situng dirancang sebagai sarana transparansi kepada masyarakat.
Tujuannya agar masyarakat.
Bisa melakukan fungsi kontrol proses.
Tapi tidak ada pengaruh harta Penghitungan suara yang dilakukan secara
Pertama-tama ingin saya sampaikan bahwa
Situng itu adalah hanya salah satu.
Dari 19 aplikasi yang ada di dalam
Pada tahun 2003.
Pada waktu dirancang dulu.
Dan sama dengan keadaan.
Sekarang undang-undang menyatakan.
Bahwa yang sah adalah.
Perhitungan suara berjenjang.
Secara manual yang dilakukan mulai
Dari tingkat TPS sampai tingkat
KPU Pusat. Karena itu pada
Waktu dirancang situng memang tidak.
Dirancang untuk sistem penghitungan.
Dirancang untuk sarana transparansi.
Kepada masyarakat sehingga.
Masyarakat bisa melakukan fungsi.
Penghitungan suara yang dilakukan secara
Marsudi juga menekankan bahwa situng.
Tidak menguntungkan salah satu paslon.
Karena sistem ini dimasukkan dengan
Pola yang acak.
Bisa masuk ke dalam. Jadi Berarti dari tampilan data ini.
Tidak benar ya?
Situng menampilkan data yang menguntungkan.
Salah satu paslon tertentu.
Saya boleh beropini atau tidak?
Boleh karena ahli, silahkan.
Boleh ya? Ya. Ya, kalau melihat data ini.
Tidak ada. Kenapa? Karena Polanya acak. Tidak ada ya.
Kecuali kalau polanya tetap di satu tempat.
Atau di satu provinsi atau satu kota.
Itu mungkin kita boleh menduga ada.
Upaya-upaya seperti itu.
Tetapi ini karena terjadi di
Secara acak. Bahkan kalau kita tampilkan
Per TPS itu jauh lebih acak lagi.
Jauh lebih acak.
Jauh lebih acak lagi, di mana pasangan misalnya.
Di mana pasangan 01.
Menang itu di sana juga.
Banyak juga suaranya yang berkurang.
Menurut C1 yang
Diupload. Jadi sangat acak.
Sangat aja ya. Sehingga tidak menurut kalau saya.
Boleh beropini, jadi tidak ada.
Saya tidak bisa menduga.
Adanya kesengajaan di situ.
Karena semuanya proses mungkin.
Hanya kesalahan manusiawi.
Kesalahan manusiawi biasa saja.
Untuk pasangan calon.
Untuk data yang
Ada ini dari situng itu.
Ada pengurangan untuk 02.
Seluruhnya pengurangan begitu?
Tidak, jadi dua-duanya. Tidak ada.
Ada yang ditambah dan dua-duanya ada yang.
Saksi ahli menegaskan tidak ada pengurangan suara.
Pada tampilan sistem informasi.
Penghitungan suara atau situng KPU.
Tim Liputan CNN Indonesia.